Banjir setinggi sekitar 1 meter ini tak menyurutkan semangat Neng, 32 tahun, untuk berkeliling kampung.
Sambil menenteng stoples plastik berisi kue buatannya, warga Tanjung Sekayam ini berjalan dari rumah ke rumah seperti biasanya meski harus menerjang banjir.
Lain halnya dengan Wati.
Wanita parubaya ini tak ingin kehilangan pendapatan meski warung tempatnya berjualan terendam banjir.
Lapak darurat berupa meja yang diikat ke tiang rumahnya kini menjadi penopang penghasilan dari berjualan gorengan di tengah banjir.
Lokasi rumahnya yang berada di ujung gang yang menjadi akses warga membuat lapaknya tak pernah sepi.
Ia menyebut banyak warga di gang yang tak mengungsi dan masih keluar masuk lewat depan warungnya meski harus menggunakan sampan.
Tinggi dada kita lah, orang tua. Kalau ada anak TK, ada bisa. Paling anak SMP, SMA, ya selehernya lah airnya kan. Gitu agak cepat.
Pada ngungsi mereka.
Kalau rumahnya masih ada tempat.
Tinggi, tidak mau mereka mengungsi, kan ada jalan tengah.
Saat ini banjir masih melanda sedikitnya 5 kabupaten di Kalimantan Barat.
Di Kabupaten Sanggau sejak 2 pekan terakhir banjir belum surut.
Yan Adria, Sanggau, Kalimantan Barat.